Pemerintah Indonesia terus mendorong laju transformasi digital.
Salah satunya melalui pembangunan infrastruktur telekomunikasi.
Saat ini Indonesia tengah mempersiapkan satelit Satria 1 yang akan meluncur pada tahun 2020.
Rencananya, satelit Satria 1 akan digunakan untuk memenuhi kebutuhan internet di daerah 3.
3T atau terdepan, terluar, dan tertinggal.
Saat ini kebutuhan koneksi internet menjadi kebutuhan pokok setelah sandang, pangan, dan papan.
Selama pandemi COVID-19 berlangsung, jaringan internet telah menjadi pendukung utama kegiatan ekonomi.
Pendidikan, dan berbagai sektor lain.
Sayangnya koneksi internet di Indonesia belum menjangkau seluruh pelosok negeri.
Dalam acara groundbreaking pembangunan stasiun pengendali bumi di Cikarang.
Pada pertengahan.
Agustus lalu, Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate.
Mengungkapkan rencana pemerintah untuk mengoperasikan sebuah satelit komunikasi baru milik Indonesia.
Bernama Satelit Satria 1.
Mendukung telekomunikasi Indonesia, kita menggunakan penggelaran fiber optik di darat dan di laut.
Baik oleh operator seluler maupun oleh Kominfo yang dikenal dengan nama Palapa Ring.
Ada 9 satelit yang saat ini kita gunakan untuk mendukung kebutuhan telekomunikasi Indonesia.
Itu belum cukup, kita masih membutuhkan satelit yang kapasitas besar.
Itulah kita hadirkan satelit Satria 1 ini.
Yang mudah-mudahan sesuai jadwal di pertengahan November ya tahun 2000.
satelit republik indonesia atau satria satu
Berfungsi komersial.

Satelit Republik Indonesia atau

Termasuk dalam kategori Very High Throughput Satellite.
Secara komersial mampu menghadirkan koneksi internet hingga 150 gigabit per second di 150 ribu titik layanan publik.
Melalui Satria 1, pemerintah ingin memberikan layanan internet di daerah non-komersial.
Atau daerah yang tidak terjangkau oleh BTS milik operator seluler swasta.
Seperti pada daerah terdepan, terluar, dan tertinggal.
Menurut pemerintah pada 2030 kita butuh 5 sampai 6 kali dari
Kapasitas Satria 1.
Pemerintah mencanangkan 1 tera, Pak, 1000 giga.
Dengan 150 giga aja, satu titik cuma dapat 1 megabit per second, Pak.
Kita nggak bisa Zoom, Pak, dengan 1 megabit per second, Pak.
Satelit Satria 1 merupakan satelit modern generasi kelima.
Yang saat ini sedang dibangun oleh perusahaan industri angkasa asal Eropa, Thales Alenia Space.
Mengingat pentingnya teknologi satelit bagi negara kepulauan seperti Indonesia.
Seharusnya pemerintah bisa memanfaatkan proyek ini.
Untuk meningkatkan kemampuan rancang bangun antariksa nasional.
Saat ini Indonesia melalui LAPAN baru dapat membuat satelit dengan ukuran kecil.
Sebenarnya kita lagi sedang mencoba juga dengan 8 ya gitu ya.
Dengan 8 tadi mencoba nano satelit gitu.
Sebenarnya sih bisa-bisa aja, teman kan kalau membangun yang tadi kan cukup mahal nih.
Mahal tadi urusannya pendanaan.
Siapa yang berani ngejamin?
Untuk membangun tadi.
Banyak sebenarnya juga istilahnya diaspora-diaspora di luar itu ya.
Yang membuat satelit ini banyak orang Indonesia juga.
Yang penting sih ada kepercayaan.
Kalau dibangun oleh Indonesia, satu Indonesia percaya nggak dibangun Indonesia?
Jangan-jangan nggak percaya juga.
Diberi kesempatan lah.
Satelit Satria 1 ditargetkan akan mulai menjalankan tugasnya pada November 2023 mendatang.
Dan akan beroperasi selama 15 tahun.